Dari tadi lo ngikutin gue terus.
Eh, jangan salah paham.
Gua ngikutin lu tuh karena gue penasaran.
Lo teman gue dari SMA, pindahan dari Semarang.
Gue juga mau, Sel.
Kali aja tunangan lo punya adek.
Selfie udah punya calon suami.
Pak Rijal, udah waktunya jam makan siang nih.
Kalau hamil mual-mual enggak, Pak?
Tapi itu biasa.
Istri saya kok nggak mual-mual ya, Pak?
Ada juga yang nggak mual-mual, Pak.
Istri sepupu saya juga kalau hamil nggak mual mual.
Oh, gitu ya.
Tidak apa-apa itu, Pak.
Tapi sebaiknya tanya ke klinik.
Takut saya salah.
Tanya ke klinik.
Pak Rijal, sudah siang.
Kalau mau makan di rumah silakan.
Tasnya ada yang dibawa, Pak?
Ya.
Kapan gue pernah salah?
Abang, ternyata kita tuh dipanas-panasin sama Maipah.
Mak Ipa sengaja nyebar gosip supaya kita tuh emosi.
Supaya kita buru-buru pilih jodoh buat Empi.
Supaya kita asal pilih.
Tapi gue nggak salah pilih.
Si Kecit orangnya baik.
Kita bisa lebih sabar tuh cari jodoh yang lebih sreg sama si Empi.
Ah, tapi gue seragam sedikit.
Jujur deh, jujur nih ya.
Kita buru-buru kan?
Tapi sekarang kita mau bagaimana lagi?
Lu mau ngebubarin?
Gak bisa kayak begitu.
Kan kita yang minta cariin.
Kita yang minta dijodohin.
Kalau mau dibatalin, mau juga datangnya dari si Icit.
Bukan dari kita.
Ah, tapi lagian.
Gue juga nggak pengen ngebatalin.
Lu mau ngebatalin?
Ada tiga tempat.
Yang satu maunya kue basah.
Nggak mau gorengan.
Mulainya harus dari malam, terus cepat basi.
Mina bisa mulai subuh.
Terus masih sempat istirahat, Kang.
Kue basahnya nggak usah.
Kapan Minah mulai ngirim?
Harus bikin sampel dulu.
Baru kita bisa titik.
Minah mau bikin besok.
Tadi aku belajar.
Banyak banget dari Bu Aminah.
Apa aja, Beb?
Aku baru tahu.
Kalau ternyata perempuan hamil itu.
Supaya anak-anaknya nanti lahir bisa kuat.
Katanya Bu Aminah cuma minum obat.
Dan dikasih sama dokter.
Aku ndak mau pakai pembantu.
Aku mau ngerjain semuanya.
Kayak Bu Aminah.
Bu Aminah itu anaknya banyak.
Karena dia banyak bergerak.
Banyak bekerja di rumah.
Terus kandungannya juga kuat.
Umi cuma takut kalau ini salah.
Mantu gue bagus kok.
Syukur-syukur nanti semua tanah.
Sama Ipa tuh dibeli sama mantu gue.
Supaya Maipah sama keturunannya sama cucu-cucunya.
Tinggal di rumah kontrakan mantu gue.
saya mau pergi
Dari tadi lo ngikutin gue terus.
Eh, jangan salah paham.
Gua ngikutin lu tuh karena gue penasaran.
Lo teman gue dari SMA, pindahan dari Semarang.
Lu Siva anak sastra tahun.
Ngaco lo ya. Gue itu angkatan ekonomi tahun 2017.
Bisa gue antar sih.
Mas Heru ya?